Seorang bayi berusia 6 hari di kota Surabaya diduga dianiaya oleh ayah kandungnya sendiri.
Akibat dianiaya, bayi tersebut mengalami luka memar di bagian tubuhnya.
Kasus penganiayaan ini terungkap setelah ibu korban melaporkan ke camat setempat.
Dan dijemput langsung oleh petugas Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Mendapat laporan, petugas kemudian membawa bayi tersebut ke Rumah Sakit Bhayangkara Surabaya.
Untuk dilakukan visum dan perawatan.
Berdasarkan pengakuan ibu korban, suaminya diduga kerap melakukan kekerasan sejak mengandung.
Sementara bayi yang menjadi korban penganiayaan telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Surabaya.
Nah, ini yang kemarin itu membekas sampai biru kehitaman seperti itu. Kemudian infonya juga dilempar ke kasur.
Beberapa kali dilakukan juga kepada ibunya. Jadi pada saat hamil 7 bulan.
Ibu ini juga sudah mendapatkan KDRT dari suaminya.